Pas gue di jalan, ada nomor nggak dikenal telepon, terus ya udah gue angkat aja.
Pas gue angkat, orang itu ngejelasin panjang lebar karena dia pikir itu Atta.
Lo yakin? Lo gak salah denger?
Iya, gue serius, Put. Orang itu bilang kalau ring udah ready, terus Pangeran sama Rizky udah bisa bertarung.
Saya kan udah bilang, pangeran jangan diapa-apain.
Ngapain kalian ngadain dia? Ngapain?
Iya bang, soalnya dia nyerang duluan bang.
Bener tuh bang, tendangannya kenceng banget bang.
Alah, lu banyak alasan lo.
Bilang aja kalau lu.
Untuk pancing kan?
Kalau dia kenapa-napa gimana coba? Kalau mukanya lecet gimana coba?
Gue dimarahin sama majikan gue. Ngerti lo?
Berdua nggak tak bayar, mau?
Gak ada yang becus punya anak buah.
Sana pergi. Pergi.
Punya anak buah ada yang bener.
Mel, lo yakin ini jalannya?
Wah, gue yakin lah.
Sumpah, kayaknya gue gak pernah deh lewat jalan sini.
Guys, udah deh. Jalan yang dikasih Om Jojo pasti bener.
Ikutin aja, gak usah banyak ngomong nih.
Are you sure? Karena ini jalanannya sepi banget loh.
Perasaan dari tadi gue gak ada ngeliat mobil lewat deh.
Sumpah gue jadi ngeri banget.
Mel, lo gak lagi mikirin yang aneh-aneh kan?
Putri, akhirnya lo datang juga. Gue udah gak sabar sih nungguin lo di sini tadi.
Iya kan gue masih jam kerja, harus izin dulu kalau mau keluar.
Emangnya kenapa sih kok muka lo gitu? Kayak gelisah.
Aduh, gimana ya ngejelasinnya?
Apaan sih? Gak usah buat gue jadi penasaran deh. Ada masalah ya?
Sini deh gue bisikin.
Lo tau dari mana?
Iya, tadi gue ketemu sama Atta. Terus Atta nggak sengaja ninggalin handphonenya.
Ya udah gue bawa aja. Pas gue di jalan ada nomor nggak dikenal telepon, terus ya udah gue angkat aja.
Pas gue angkat, orang itu ngejelasin panjang lebar karena dia pikir itu Atta.
Lo gak salah denger?
Iya, gue serius, Put. Orang itu bilang kalau ring udah ready, terus Pangeran sama Rizky udah bisa bertarung.
Gue lagi olahraga nih.
Ya kan gue udah lama gak olahraga.
Jadi sekarang gue sempetin deh jogging.
Ternyata kecurigaan gue selama ini tuh bener. Semuanya terbukti. Rizky sama Pangeran bener-bener mau bertarung.
Terus lo gak tanya apa-apa sama orang itu?
Iya, Put. Tadi gue sempet tanya daerahnya di mana, tempatnya di mana.
Tapi pas dia dengar suara gue, tiba-tiba langsung ditutup.
Aduh, gimana ya, gue gak mau mereka sampai bertarung.
Pokoknya kita harus cari mereka.
Terus kenapa kita masih di sini?
Nggak langsung kering aja.
Pangeran masih lama nyampenya?
Nah, HP gue aja gak tau udah di mana.
Tapi terakhir Pangeran bilang sama gue sih, katanya dia fix datang ke sini.
pangeran udah selesai
Bentar.
HP-nya pangeran mati.
Sebelumnya dihubungin masih nyambung, tapi dia nggak angkat.
Sekarang bener-bener mati, nggak bisa dihubungin lagi.
gak bisa dihubungin lagi
Mana sih dia?
Tempat ringnya udah saya siapin dari tadi.
Udah jadi nih. Oke, siap deh.
Tapi saya sampai sini, Mas belum datang.
Dan ternyata yang angkat cewek, Mas.
Iya mas, cewek itu sempat nanya lokasinya di mana.
Cuma saya nggak kasih tahu.
Sebab saya pikir itu hanya salah sambung, Bos.
Oke Mas, saya permisi dulu.
Makasih ya, Pak.
Rencana pertarungan gue sama pangeran.
Lo gak bocorin ke siapa-siapa kan?
Ya enggak lah.
Gak mungkin lah gue bocorin.
Kira-kira siapa cewek yang angkat telepon lo?
Gue aja gak denger suaranya.
Ya masalahnya HP lu pas banget lagi gak ada.
Terus yang ngangkat orang.
Kalau Citra yang angkat gimana?
Lu mau semuanya bocor?
Iya, siap.
Cit, kayaknya gue pergi ya.
Soalnya gue buru-buru.
Kalau gitu gue berangkat dulu ya.
Gue sih gak inget ya handphone gue ada di mana.
Cuma terakhir itu gue tadi lagi bareng sama Citra.
Ya udahlah, nggak penting juga ya kan.
Udah tenang aja lagian ya.
Misalkan handphone gue dibawa si Citra.
Dia kan nggak tahu passwordnya.
Perasaan angkat telepon itu nggak harus buka password deh, Tak.
Ya walaupun sama Citra kan dia udah jelas tuh gak tau password HP gue.
Yang penting sekarang orang suruhan gue udah kasih tahu kan.
Kalau lokasi ini nggak ada yang tahu.
Dan sekarang yang penting kita fokus aja sama pertarungan kita nih.
Biar berjalan sempurna.
Gue udah bikin kesepakatan sama pangeran.
Siapa pun yang datang lebih dari jam 9.
Itu dianggap kalah.
Ini aja masih jam 8 lebih 7 menit.
Pangeran pasti dateng kok, gak mungkin telat.
Percaya deh sama gue.
Oke, gue tunggu.
Lepasin gak gue?
Lepasin. Lu jangan berisik. Diam lu.
Eh, lu bisa diem gak sih?
Udah jangan dipukulin.
Mending sumpel aja kalau enggak.
Pakai apaan kek? Biar gak berisik.
Bakal ngelawan dia.
Lepasin gak?
Jangan biarkan dia berisik, nanti orang pada tahu.
Mau diapain lagi, Bang?
Ya disumpel kek.
Dikasih apa kayak mulutnya.
Yang penting jangan berisik.
Pokoknya gue gak mau tahu ya.
Jangan sampai dia berisik, apalagi sampai lolos.
Gue harus bisa kabur.
Gue gak rela kalah gitu aja.
Gue gak mau kehilangan usus goreng.
Sekarang jam berapa ya?
Semoga gue belum terlambat.
Gue harus cari cara buat bohongin mereka-mereka ini.